Sementara itu, ratusan kontainer di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya disegel polisi.
Penyegelan dilakukan karena kontainer telah menginap lebih dari 10 hari.
Langkah ini dinilai cukup efektif mempercepat dwelling time di Tanjung Perak.
Meski mendapat reaksi negatif dari pengusaha.
Sejumlah personil Satgas Dwelling Time yang dibentuk Polres Tanjung Perak, Surabaya.
Langsung menyegel lebih dari 100 kontainer.
Yang telah menginap di pelabuhan selama lebih dari 10 hingga 20 hari.
Tujuannya untuk menekan para importir nakal agar segera mengeluarkan kontainer-kontainer tersebut.
Terbukti 2 hari setelah disegel, belasan importir telah mengeluarkan sebagian besar kontainer itu.
Hasil penyelidikan sementara polisi, para importir ini sengaja berlama-lama menginapkan kontainer mereka.
Lantaran sebagian besar bermasalah dengan kelengkapan izin.
Tak memiliki gudang hingga belum ada transaksi jual beli.
Kurang lebih hampir 100.
Kontainer yang kita adakan penyegelan setelah dari Satgas Intelijen dan Satgas Gakum.
Menemukan mana yang kontainer-kontainer yang masih berada di pelabuhan.
Peti kemas Surabaya ini di Tanjung Perak yang sudah lebih dari 10 hari, 20 hari.
Kemudian kita segel, kita lakukan penindakan.
Namun penyegelan yang dilakukan Polres Tanjung Perak ini menuai tanggapan negatif para pengusaha.
Pengusaha menilai jumlah kontainer yang menginap di Tanjung Perak ini hanyalah sebagian kecil.
Dari jumlah kontainer yang telah masuk.
Maupun keluar yang mencapai 1,2 juta kontainer setiap tahun.
Nah, kenapa BNN dengan Bea Cukai tidak kerjasama untuk investasi infrastruktur yang seperti
Equipment yang seperti itu dia taruh di pelabuhan sehingga kontainer-kontainer yang masuk.
Bisa dilihat, dalam-dalamnya kontainer itu bisa dilihat.
Tak perlu membongkar.
Tidak perlu membuka.
Itu juga yang perlu gitu loh.
Yang perlu difokus oleh pemerintah sebenarnya.
Bukan yang nginep hanya beberapa aja.
Steven menambahkan pemerintah harusnya fokus pada reformasi birokrasi bea cukai.
Dan peningkatan infrastruktur penunjang sehingga dwelling time bisa lebih cepat.
Hendra Setiawan, Surabaya.